Ajak teman, dapat lagi 50 ribu. Haris berangkat dulu. Assalamualaikum. Jadi Mama minta tolong Fadil anterin parcel buah.
Mama kan minta tolong. Fadil yang nganterin ya.
Ngapain lagi kamu ke sini? Hah?
Pergi kamu, pergi.
Saya tidak akan terpancing dengan perbuatan manis kamu.
Kenapa sih kok teriak-teriak?
Buat apa laki-laki itu datang ke sini?
Kalau bukan Taufan, anak pegajulan itu.
Mulai berani ya dia main ke sini.
Taufan ke sini, Pi.
Kalau dia berani lagi main ke sini,
Kamu jangan dekat-dekat sama dia.
Dia sudah meninggalkan kamu.
Dia nggak pantas buat kamu.
Kamu jangan terlalu keras sama anak.
Tapi ini nggak bisa dibiarkan, Bu.
Sebelum semuanya terlanjur.
Haris harus mencegahnya.
Kamu ngapain sih datang ke rumah aku?
Gak bilang-bilang sama aku dulu lagi.
papi aku tuh marah besar dan aku habis nyuruh main sama dia
Alena, Alena. Aku
Benar-benar nggak ngerti.

Fadil, Fadil, Fadil, kamu tadi udah sampaikan parcel Mama buat eyangnya Alena. Terus mereka seneng.

Kenapa, Fadil? Memangnya kamu nggak ketemu sama Alena?
Langsung. Fadil nggak bisa ngebayangin kayak gimana, Ma. Dan maaf, Ma. Marsha lebih
Karena udah dibuang sama papanya. Orang.
Itu bener-bener gak suka Fadil ke situ.
Baik-baik. Tapi kenapa orang tuanya malah ngusir kamu seperti itu?
Kan mama yang lebih dekat sama Alena, pasti mama yang lebih tahu.
Kak Fadil, lebih baik lukanya diobatin dulu ya.
Takut tambah parah.
Ya udah, Fadil masuk dulu, Ma.
Selamat malam, Alena.
Ini Tante Ambar.
Oh, iya Tante, malam.
Ada apa ya, Tante?
Enggak, Tante cuma mau tanya.
Apa tadi Fadil ke tempat Alena?
Tadi Fadil ke tempat Alena karena mau nengokin neneknya Alena yang sedang sakit.
Tapi Fadil bilang Fadil nggak ketemu sama Alena.
Betul begitu, Alena?
Oh, jadi yang tadi datang itu bukannya Tovan, tapi Fadil.
Dan Papa telah salah sangka sama Fadil.
Ah iya, tadi emang Fadil datang ke sini, cuman Alenanya
Ya udah kalau gitu, Tante cuma mau tanya itu aja kok, Alena.
Terima kasih ya, Alena ya.
Nih Tante malam-malam gini ganggu.
Ya, selamat malam Alena.
Selamat malam, Tante.
selamat malam tante
Kok belum berangkat, sayang?
Fadil masih nungguin Kamila.
kamu udah siap
yaudah ya udah berangkat
Ya udah lama, Fadil berangkat ya.
Saya berangkat dulu.
Yang kemarin ke rumah kamu itu Fadil.
Emang siapa lagi yang mirip sama kamu?
Dia itu disuruh sama mama kamu.
Jadi yang kena pukul sama papi aku itu Fadil.
Karena dia pikir Fadil itu kamu.
Selalu membuat orang lain salah paham.
Aku capek sama semua ini.
Karena menurut aku mama kamu tuh bukan cuma mau ngenalin aku ke Fadil.
Tapi dia mau ngejodohin aku sama Fadil.
Jadi Butini masih sakit?
Katanya sih dia masih sakit.
Dan sekarang dia lagi istirahat dulu di rumah.
Jangan-jangan sakitnya Butini lebih parah.
Aku boleh minta alamat rumahnya?
Bentar ya Mil, aku catat dulu.
Mudah-mudahan dengan memakan bubur buatan aku, Butini jadi lebih sehat.
Sampai detik ini.
Aku masih belum bisa percaya, Farah.
Kalau kamu sudah tidak ada di dunia ini.
Kamu belum berangkat?
Biasanya ibu belum bangun, kamu sudah berangkat.
Kamu kan gila kerja.
Ada yang kamu pikirin ya?

kamu bisa berusaha
saya mau pergi
saya mau pergi
aku mau pergi
Kalau kerjaan kamu nggak usah pikirin.
Kan banyak anak buah kamu yang berqualified.
Kamu lagi mikirin si Farah ya?
Dengar ya, Haris.
Sampai kapan pun ibu tidak akan merestui hubungan kamu dengan perempuan itu.
Dan kalaupun anak si Farah itu masih hidup sampai sekarang,
Ibu gak akan menganggap dia sebagai cucu ibu.
Ibu malah berharap Farah itu benar-benar menggugurkan kandungannya.
Ibu, makanya kalau lagi makan jangan sambil marah-marah.
Saya juga sebenarnya sudah tidak memikirkan Farah lagi, Bu.
Karena sekarang Farah sudah.
Farah itu sudah menghancurkan hidup kamu.
Buat apa kamu masih memikirkan dia?
Sekarang ibu tanya.
Berapa umur kamu? Berapa?
Tahun kamu menyendiri dan menutup hati kamu untuk wanita lain hanya demi Farah.
Sampai kapan kamu mau menyiksa diri kamu seperti itu?
Asal kamu tahu ya, ibu juga tersiksa.
Sementara teman-teman ibu sudah berkali-kali menimang cucu.
Dan ibu, cucu sendiri nggak punya.
Sampai-sampai ibu mengangkat Alena sebagai cucu ibu.
Hanya karena ingin dipanggil nenek.
Sampai kapan kamu mau menyiksa ibu seperti ini, Haris?
Sudah, Bu. Sekarang sudah siang.
Haris harus berangkat ke kantor.

pembawa anak ini
Mbak mau
Benar rumahnya Ibu Tini? Betul, Mbak. Bu Tininya ada di dalam.
Alhamdulillah nggak nyasar kok, Bu.
Oh ya, gimana kondisi ibu?
Ya, tadi sih agak nggak enak badan.
Tapi setelah lihat kamu, sakit ibu hilang.
Ibu tuh bisa aja.
Ibu sendirian aja di rumah.
Anak ibu kerja, cucu kerja juga.
Jadi ibu selalu sendiri di rumah sebesar ini.
Bu, maksud kedatangan Kamila ke sini.
Kamila mau kasih bubur ini buat ibu.
Kebetulan tadi Mila masak bubur.
Ya, mudah-mudahan aja setelah ibu cobain buburnya,
Ibu jadi lebih sehat.
Coba Ibu lihat.
Baunya bikin lapar.
Yuk, kita ke ruang makan.
Makan bubur ini sama-sama, ya.